Berbicara mengenai bahaya HIV AIDS bukan hanya tugas pemerintah semata.
Tapi juga dibutuhkan peran serta masyarakat.
Dengan begitu, masyarakat bisa mencegah penyebaran HIV/AIDS yang lebih luas.
Yang salah satu caranya bisa dilakukan dengan komunitas.
Sejak tahun 2003, Rumah Cemara berusaha untuk menjadi komunitas bagi para mantan pecandu narkoba.
Dan orang dengan HIV/AIDS atau ODHA.
Di Rumah Cemara, mereka saling menguatkan untuk meningkatkan kualitas hidupnya.
Salah satu yang terbantu dengan adanya Rumah Cemara ini adalah Eva Dewi.
Yang pada tahun 2010 lalu mengetahui dirinya menjadi ODHA.
Awalnya tidak mudah bagi ibu dari tiga orang anak ini untuk menghadapi kenyataan.
Namun di Rumah Cemara dia tidak pernah merasa sendiri.
Bahkan kini Eva yang lulusan perguruan tinggi negeri di Bandung ini
Terlibat aktif menjadi relawan Rumah Cemara.
Pendekatan yang Eva lakukan untuk sosialisasi bahaya HIV.
Dia lakukan dengan pendekatan olahraga.
Saya diajakin ke sini.
Main-main di sini.
Jadi ada namanya kelompok dukungan sebaya.
Bahwa yang Oda itu bukan kamu aja, Fa.
Masih banyak teman-teman dari.
Dan di situlah kita saling menguatkan gitu.
Jadi ya istilahnya ya saya banyak berterima kasih sekali ke Rumah Cemara.
Bahwa di sini banyak teman-teman yang hebat.
Mereka mau berjuang hidup lebih baik lagi.
Terus jaga kesehatan lebih baik lagi.
Terutama sekarang ada olahraganya.
Jadi saya lebih senang aja gitu.
pada tahun dua ribu delapan belas
Komisi Penanggulangan AIDS Provinsi Jawa Barat mencatat.
Ada 35.800 lebih pengidap HIV di Jawa Barat.
Sementara yang positif AIDS lebih dari 9.000 jiwa.
Terutama dengan peran serta masyarakat.
Pasalnya, selama ini ada perbedaan pandangan.
Untuk menangani pencegahan HIV/AIDS.
Ada dua kutub besar.
Yang satu menganggap bahwa transmisi seksual itu berarti kegiatan seksualnya.
Perilaku seksual adalah sesuatu yang sakral yang dan.
Yang semua penuh dengan norma.
Yang hanya dibicarakan di dan sebagainya.
Harus dilakukan dalam bingkai pernikahan.
Di luar itu semua adalah anomali, kan begitu.
Nah, sementara arus yang
Satu lagi mengatakan oke, anomali.
Tapi itu dilakukan, itu ada.
Maka caranya adalah ini harus dibuka.
Ini harus dipublikasikan, ini harus dibicarakan.
Sehingga membicarakan seksualitas.
Itu adalah satu bagian yang harus ditempuh.
Agar semua orang paham dan tahu cara melakukan pencegahannya.
Nah, seperti itu.
Tapi ini kan nggak ketemu-ketemu.
Komunitas bisa menjadi kantung-kantung pencegahan.
Sekaligus sosialisasi mengenai HIV/AIDS di masyarakat.
Bandung merupakan kota dengan kasus HIV/AIDS tertinggi di Jawa Barat.
Dengan jumlah 935 kasus.
Sedangkan Jawa Barat berada di urutan keempat pengidap HIV/AIDS di Indonesia.
Setelah DKI Jakarta, Papua, dan Jawa Timur.
Wilam Nasution, Bandung.